Setelah dua pegawainya positif COVID-19, Aeon Mall BSD yang terletak di kawasan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten ditutup untuk sementara waktu.
Kamis siang, petugas Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Tangerang terlihat melakukan penyemprotan cairan disinfektan ke seluruh areal pusat perbelanjaan.
Hal ini dilakukan untuk menindaklanjuti adanya kasus COVID-19 di area mal dan memutuskan untuk menghentikan sementara operasional mal hingga satu minggu ke depan.
Pihak manajemen juga berencana melakukan rapid test kepada seluruh pegawai tenan sebagai salah satu langkah pencegahan karena keselamatan konsumen menjadi prioritas manajemen.
Untuk hari ini, kenapa kita melakukan penutupan mall adalah karena kalau dari AEON Mall sendiri sesuai dengan kode etik AEON Mall.
Pengunjung itu customer kita, keselamatan customer kita adalah prioritas utama kita.
Jadi makanya oleh sebab itu.
Menyarankan bahwa kita untuk melakukan disinfektan menyeluruh, oke, akan kita lakukan disinfektan menyeluruh dan juga rapid test untuk karyawan tenan.